2 hari setelah Lebaran, pemudik yang tiba di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat terus mengalami peningkatan.
Pemudik yang tiba di ibu kota terlihat memadati peron hingga area kedatangan stasiun Pasar Senen pada Kamis pagi.
Para pemudik memilih pulang lebih awal ke Jakarta karena waktu libur mereka telah usai setelah satu pekan berada di kampung halaman.
Kehabisan sih yang harganya murah, cuma ya standar aja sih ekonomi yang itu Dharma Wangsa.
Oh, udah masa. Cuma susah, sempat susah juga yang nyari tiketnya, Mbak ya.
Saya untuk mendapatkan.
Iya, kita mau ubah jadwal juga udah nggak bisa. Jadi udah kita pesennya tanggal segitu ya tanggal segitu.
Dari data PT Kereta Api Indonesia Daerah Operasi 1 Jakarta menyebut jumlah pemudik yang tiba di Jakarta terus meningkat setiap harinya.
Hari ini 38.400 pemudik dari sejumlah wilayah di Pulau Jawa dijadwalkan tiba di sejumlah stasiun di bawah pengelolaan PT.

Dari Stasiun Cikampek, Karawang, Stasiun Senen, hingga Stasiun Gambir, Jakarta Pusat.
Kepala Humas PT KAI Daop 1 Jakarta Eva Hairunisa memastikan seluruh pemudik yang tiba kondisinya telah diperiksa sesuai protokol kesehatan ketat.
Selain itu, petugas pelayanan juga disiagakan untuk menghindari penumpukan ataupun kerumunan pemudik di area stasiun.
Penumpang yang turun juga telah diperiksa protokol kesehatan ataupun perlengkapan kesehatannya pada saat di stasiun awal.
Sehingga pada saat turun,
Tentunya kami akan melakukan pengaturan melalui berbagai petugas pelayanan yang ada di stasiun.
Agar tidak terjadi penumpukan ataupun berkerumun di area stasiun sehingga dapat mengganggu flow penumpang.
Arus balik juga mulai terlihat di Pelabuhan Merak, Banten pada Rabu 4 Mei.
Jumlah penumpang yang tiba di Pelabuhan Merak lebih banyak dibanding yang berangkat.
Sebagian kendaraan yang tiba di Pelabuhan Merak merupakan kendaraan berplat nomor Jakarta dan sekitarnya.
Salah satu penumpang mengatakan sengaja pulang lebih awal.
Dari kampung halaman di Sumatera untuk menghindari kemacetan.
Karena kan yang satu mau kerja, yang satu mau dagang, yang satu baru mau daftar sekolah.
Gitu. Jadi lebih cepat ya baliknya karena banyak urusannya. Iya.
Hingga Rabu pukul 8 malam, jumlah penumpang yang tiba di Pelabuhan Merak dari Pelabuhan Bakauheni, Lampung sebanyak 42.079 orang.
Sedangkan jumlah penumpang yang berangkat dari Pelabuhan Merak hanya 29.105 orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.